Banyak yang kerja. Hari ini ada 5 orang.
Iki.
Kalau kayak gitu. Kok udah kayak gini ya?
Saya Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.